Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang desainer muda asal Surabaya membawa batik Indonesia di ajang Den Haag Fashion Week yang berlangsung 7 Desember.
Ia akan menampilkan 8 rancangan busana muslim dengan bahan batik Trenggalek.
Seperti apa karyanya? Berikut liputannya.
Busana muslim yang diperagakan model Audi Ananta pada sebuah pusat perbelanjaan di Surabaya ini terlihat anggun saat berlenggak-lenggok di atas catwalk.
Ya, mengusung tema Shade Heritage atau warisan asal Trenggalek, busana ini berbalut warna hitam dengan simbol ketegasan makna di antara masyarakat.
Tak hanya itu, hijab dan topi hitam menjadi pemanis sehingga hijab nampak revolutif, tak sekedar kreasi balutan kain pasmina.
Dipadu dengan konsep fashion bergaya Eropa seperti renda di bagian dada serta berbalut sarung tangan seolah mempertegas rasa modern dan religius.
Menurut aku nyaman banget dan keren karena baju ini kan mau dibawa ke Den Haag buat fashion show.
Pasti juga memajukan batik dan baju busana muslim dari Indonesia tentunya.
Adapun 8 rancangan busana Gita Orlin sedianya akan tampil dalam ajang Den Haag Fashion Week.
Desember nanti, di mana ajang fashion show internasional ini diikuti fashion designer kelas atas.
Tema Shade Heritage dipilih karena mewakili perpaduan berupa warisan batik dengan desain warna gelap yang menggambarkan musim gugur di Eropa.
Dengan mengangkat kearifan lokal dari daerah Trenggalek, sang desainer ingin memperkenalkan kepada internasional bahwa batik Trenggalek adalah motif batik yang cukup berkelas.
Di sini saya mengangkat kain batik Trenggalek.
Dengan warna-warna yang lebih gelap, emang warnanya hitam karena temanya winter di sana.
Dengan detail yang ada ya, bumbunya sedikit bumbu di sini. Terus pakai
Cuttingnya itu ada yang mermaid, ada yang full clock.
Diharapkan busana muslim rancangannya ini bisa mengharumkan nama Indonesia di kancah fashion dunia internasional.